Sementara itu, seorang kuasa hukum Lukas Enembe ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Stefanus Roy Rening ditetapkan sebagai tersangka dengan tuduhan perintangan penanganan perkara Lukas NMB di KPK.
Atas penetapan ini, kuasa hukum Lukas NMB lainnya, Petrus Bala Pattyona mengatakan,
Penetapan status tersangka terhadap koleganya tidak tepat.
Ia juga menyebut kuasa hukum bebas bertemu siapa pun dengan kaitan mencari data serta berhak memberikan saran bagi kliennya.
Profesi pengacara itu memberi pendapat.
Jadi kalau pendapat pengacara diadili, ini dari segi profesi ancaman.
Kedua, pengacara itu menurut undang-undang boleh bertemu siapa saja untuk mencari informasi.
Dalam undang-undang, pengacara memiliki hak imunitas dalam pembelaan.
Merahasiakan semua informasi yang dia dapat, merahasiakan apa yang dia lakukan.
Dalam rangka pembelaan.
Jadi kalau KPK mengatakan pendapat hukum itu dia mau dinyatakan merintangi.
Wah, saya kira semua pengacara akan ditangkap itu.